Saya sempat bilang kemarin sama dia.
Kamu tidak usah sekolah saja.
Menembus gelap demi berangkat ke sekolah.
Menjadi rutinitas yang harus dijalani siswa-siswi di NTT.
Usai kebijakan Gubernur Nusa Tenggara Timur.
Mengeluarkan kebijakan masuk sekolah pukul 5 pagi.
Yang belakangan direvisi menjadi pukul 5.30 waktu Indonesia Tengah.
Termasuk Eureka Bari Blegur.
Siswi kelas 12 SMA Negeri 1 Kota Kupang.
Yang harus mengendarai motor seorang diri saat pagi buta.
Faktor keamanan saat berangkat ke sekolah.
Tentu menjadi hal yang dikhawatirkan.
Bukan hanya oleh siswa,
Tetapi juga orang tua termasuk Rambu Atta, Ibu Eureka.
Mengaku sering merasa was-was.
Putrinya harus berangkat ke sekolah terlalu pagi.
Keberatan yang pasti itu keberatan.
Merasa khawatir tidak, Bu?
Saya sempat bilang kemarin sama dia.
Kamu tidak usah sekolah saja.
Kita sebagai orang tua tidak bisa menjamin mereka.
Dalam perjalanan kan masih gelap.

Itu masih gelap sekali dan sepi.
Eureka menyebut mendukung kebijakan baru pemerintah ini.
Ada jaminan masuk perguruan tinggi negeri ternama di Indonesia.

Tapi kami akan lihat ke depannya.
Jika pemerintah menjamin akan hal itu.
Kami akan terus mendukung penuh pemerintah.
Jika pemerintah belum mengeluarkan statement yang menjamin.
Kami akan diterima, kemungkinan sebagian besar dari kami akan protes kepada pemerintah. Lantas, seberapa
Efektif belajar di sekolah mulai pukul.
Mulai aktivitas belajar mengajar adalah pukul 7.20. Belum lagi.
Menurut Lydia, hingga kini tidak ada riset yang
Membuktikan belajar dari pukul 5.
Bagi otak.
Anak. Jam tidur siswa berkurang, mereka kemudian mengalami kesulitan untuk fokus gitu ya pada
Saat siang hari di sekolah gitu, pada saat jam belajar, mereka mengalami hambatan untuk fokus.
Maka kualitas yang dihasilkan, performa belajarnya tentu juga tidak optimal. Nah, tentu ini juga
Bertentangan, tidak tercapai tuh tujuan mencapai etos yang tadi gitu ya. Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Mewanti-wanti, jika kebijakan ini ditetapkan, harus dipastikan tidur anak cukup, yaitu 7-8 jam, dan yang
Juga penting adalah dukungan sosial dari keluarga siswa. Dukungan sosialnya, siap nggak orang tuanya?
Siap nggak kakak adiknya? Jangan sampai gini, anaknya disuruh tidur cepat, bapaknya nonton TV sampai
Pagi-pagi anaknya sudah heboh mau sekolah, dia siap-siap sendiri. Yang lain masih pada tidur.
Pulas gitu. Ini kan dukungan sosial tidak menunjang. Di tengah silang pendapat publik, Gubernur NTT
Victor Bungtilu Laiskodat tetap ngotot menjalankan kebijakan ini. Datang pagi. Di mana-mana pro kontra.
Kawin aja lu pro kontra kok. Jadi barang biasa aja, Bang. Iyalah. Ya emang kalian lihat anak-anak itu.
Udah susah apa senang?
Senang kan? Senang ya, senang lah udah pasti. Banyak orang tua yang kecewa, Pak Bob. Ya, kecewa karena anaknya senang.
Liputan CNN Indonesia.